Assalamualaikum, musim mudik Lebaran telah tiba.
Membaiknya penanganan pandemi COVID-19 tahun ini.
Membuat pemerintah mengizinkan masyarakat untuk mudik.
Ini dia syarat dan ketentuan mudik tahun ini.
Pemerintah mengambil tema mudik tahun ini yaitu
Vaksinasi booster, mudik sehat dan nyaman.
Oleh karena itu, berdasarkan surat edaran Satgas Penanganan COVID-19.
Dan Kementerian Perhubungan terbaru.
Pelaku perjalanan mudik wajib menjaga protokol kesehatan.
Seperti jaga jarak, mencuci tangan.
Menggunakan masker dan menghindari kerumunan.
Selain itu, pelaku perjalanan wajib telah divaksin COVID dosis ketiga atau booster.
Tenang, jika kamu belum booster, dibutuhkan syarat tambahan nih.
Negatif PCR dan juga non-reaktif antigen.
Makanya buruan vaksin bagi yang mau mudik, gratis kok.
Eits, tapi ingat, jangan lengah, masih ada COVID di sekitar kita.
Jangan sampai mudik malah bawa virus.
Kan gak asik ya kalau keluarga kita di kampung jadi sakit gara-gara kita mudik.
Berdasarkan data Kementerian Perhubungan terbaru,
Pemerintah memprediksi 85,5 juta penduduk melakukan perjalanan mudik Lebaran tahun ini.
Juta pemudik berasal dari Jabodetabek.
Mobil dan motor pribadi diprediksi jadi moda favorit yang bakal digunakan pemudik.
Setelah itu disusul angkutan bus, pesawat terbang, dan kereta api.
Serta angkutan laut dan lainnya.
Sudah tahu tujuan favorit pemudik?
Jawa Tengah menjadi tujuan utama sebesar 23,5 juta orang.
Disusul Jawa Timur, Jawa Barat non Jabodetabek,
Dan daerah lainnya seperti Yogyakarta, Sumatera, dan Sulawesi.
Nah, sebagai informasi, puncak arus mudik tahun ini diperkirakan terjadi pada tanggal 29 dan 30 April.
Kementerian Perhubungan menyarankan untuk mudik lebih awal pada 25 dan 26 April untuk perjalanan lebih lancar.
Bahkan, pegawai pemerintah bisa menambah hari cuti.
Agar bisa mengurangi arus puncak mudik.
Adapun arus balik diperkirakan mencapai puncaknya pada tanggal 8 Mei 2022.
Selamat Hari Raya Idul Fitri.
Mohon maaf lahir dan batin dan hati-hati di jalan.